Ini Papa di sini.
Kamu di sini dulu ya.
Kamu harus dirawat sampai sembuh dulu.
Kamu tenang aja.
Papa akan temenin Tasya terus.
Kami menemukan.
Adanya penyakit yang cukup serius.
Diidap oleh Tasya saat ini.
Penyakit apa, Dok?
Ini gara-gara si Nesa ini.
Sudah lama aku nggak lihat keadaannya Billy.
Semoga aja dia gak macem macem lagi.
Lama banget sih lo.
Lo cari anak-anak jalanan lagi.
Cari yang banyak.
Gue mau buka yayasan lagi.
Supaya kita bisa dapat uang dari mereka.
Tapi nanti kita diaduin gak nih sama kakaknya bos?
Ngapain sih lu takut banget?
Lo ikutin aja perintah gue.
Kamu gak akan manfaatin anak-anak jalanan lagi.
kamu itu harus berubah billy
jangan jadi orang jahat terus

kamu itu harus berubah billy

Apaan sih ikut campur terus di urusan

Kalau mau ceramah, ceramah aja tuh di pantinya Mbak.
Ngapain sih ke sini?
Pokoknya ya Billy, kalau sampai kamu melakukan hal itu lagi,
Mbak nggak segen-segen untuk laporin kamu.
Kamu.
Takut amat sih.
Kan gue udah bilang.
gak usah takut
Takut.
Akan terjadi kok.
gak akan terjadi kok
Aku
Aku.
Gak mungkin dong.
Anak saya tidak mungkin menderita penyakit kanker darah.
Dokter mungkin salah diagnosa.
Coba periksa lagi, Dok.
kami pun berharap seperti itu

Kami pun berharap seperti itu.
Tapi kami melakukan pemeriksaan ulang sampai dua kali.
Untuk itulah Tasya harus segera mendapatkan.

Sumsum tulang belakang yang cocok.
Untuk dilakukan transplantasi pada tubuhnya.
Kalau sampai itu ditunda-tunda lagi.
Saya khawatir kondisi tubuhnya semakin menurun.
Donor sumsum tulang.

Untuk donor sumsum tulang belakang.
yang paling cocok itu adalah
Itu adalah.
Dari orang tua kandungnya sendiri.

mereka bisa melakukan proses
mereka bisa melakukan proses
Donor sumsum tulang belakang yang paling cocok itu adalah dari orang tua kandungnya sendiri.
Ya Allah, seandainya saja bisa, aku ingin mendonorkan sumsum tulang belakang buat Tasya.
Tapi aku dan Gisel bukan orang tua kandungnya.
Sambil menunggu donor sumsum yang cocok untuk Tasya, sebaiknya dia rawat inap di sini dulu ya.
Semoga aja nggak ada donor buat Tasya, supaya hidupnya cepat berakhir.
Biar dia gak nyusahin aku terus.
Mas, kamu yang sabar ya.
Aku yakin kita pasti akan menemukan jalan keluar.
Supaya Tasya sembuh.
Dok, sekarang saya boleh ketemu anak saya kan?
Udah bisa dibesuk.
Kalau gitu Meli boleh besuk Tasya juga kan ya, Pak?
bisa lah pak
mau nyambut rekam the
yang utama diye olsun
Papa. Iya, Nak. Ini Papa di sini. Aku mau pulang, Pa. Nak, kamu di sini dulu ya. Kamu harus dirawat.
Sampai sembuh dulu. Kamu tenang aja. Papa akan temenin Tasya terus. Ya, Nak, ya? Iya, Pa. Makasih ya. Iya sayang, sama-sama.
Sebaiknya aku nggak kasih tahu Tasya dulu.
Dia pasti belum siap nerima kondisinya.
Tasya, sebenarnya kamu itu Sebaiknya kamu tunggu di luar aja.
Kok aku disuruh tunggu di luar sih, Mas? Kan aku juga mau pastiin keadaannya Tasya baik-baik aja.
Aku nggak yakin kamu begitu peduli sama Tasya. Kamu masih berpikir kalau aku yang udah
Gisel nggak lakuin apa-apa kok ke aku. Tuh, kamu dengar sendiri kan anaknya ngomong apa, Mas? Bukan aku.
Kamu kasih tahu Papa, kenapa kamu bisa pingsan ya? Atau ada orang yang ngejahati kamu?